Bu, pokoknya ibu harus sabar.
Putri akan terus cari uang kok, Bu.
Sabar, sabar, sabarnya mesti gimana lagi sih, Putri?
Kita udah kelamaan hidup susah.
Pokoknya sekarang gini aja ya.
Ibu gak mau tahu.
Kamu harus cari uang yang banyak.
Dan satu-satunya cara ya minta Putri.
Minta sama papa kandung kamu yang bernama Pak Lemos itu.
Udah gitu doang.
Putri gak bisa.
Kamu dengar ya.
Apa? Jadi Putri anak Om Lemos? Apa pun yang lo lakuin.
Buat gue, itu sama sekali gak ada artinya.
Begitu yang saya dengar tadi.
Aja mana bisa begitu? Cukup dengan memberikan.
Kenapa gue bisa deg degan kayak gitu ya?
Padahal Dewa kan kakak gue sendiri.
Jadi kamu dan Dewa.
Adalah saudara saya.
Aduh, enggak.
Put, lo gak boleh mikir yang aneh-aneh.
Sampai kapan pun juga.
Aku gak bakal anggap dia.
sebagai adek aku
Lo itu gak boleh sering-sering ketemu sama Dewa.
Kalau misalkan lo ketemu sama dia bisa deg-degan terus.
Siapa yang udah bikin jantung
Kamu deg-degan, Putri?
Yakin gak siapa-siapa?
Nih daripada kamu mikirin yang enggak-enggak ya.
Mendingan kamu temuin deh papa kamu.
Terus minta uang.
Tapi Bu, Putri kayaknya nggak bisa deh.
Putri gak mau ngerepotin papa.
Gak ada salahnya dong.
Kan lagian dari kecil kamu gak pernah minta uang sama papa kamu.
Punya otak kan?
Coba otaknya dipakai.
Jadi pasti dimanfaatin.
Jadinya kan derajat kamu jadi tinggi.
Semua orang bakalan hormat sama kamu.
Tapi Putri nggak bisa.
Pokoknya Putri akan terus cari uang tanpa harus minta sama papa.
Eh Putri, memangnya berapa banyak uang yang bisa kamu dapetin?
Paling juga cuman recehan setengah jam juga udah habis.
Walaupun yang Putri ngumpulin itu cuma recehan.
Tapi lama-lama kalau dikumpulin kan kita bisa jadi orang kaya.
Ampun deh Putri.
Pokoknya ibu harus sabar.
Putri akan terus cari uang kok, Bu.
Sabarnya mesti gimana lagi sih, Putri?
Kita udah kelamaan hidup susah.
pokoknya sekarang gak ada uang
Ibu gak mau tahu.
Kamu harus cari uang yang banyak.
Dan satu-satunya cara.
Ya minta, Putri.
Minta sama papa kandung kamu yang bernama Pak Lemos itu. Udah gitu doang.
Putri gak bisa.
Kamu dengar ya.
Kamu gak bisa minta uang.
Gak boleh masuk ke rumah.
Ini cewek masih aja keras kepala.
Padahal tinggal minta aja uang sama papa.
Sok jual mahal.
Itu mobil siapa lagi?
Iya, mobil siapa lagi ya?
Duh, si Putri udah kayak ibunya.
Dia naruh duit di teras tuh, Bu.
Pasti Putri ada transaksi yang gak benar sama anak muda itu, Bu.
Sampai dia ninggalin uang.
Ini kan dompetnya Putri.
Kok bisa ada di sini ya?
Aduh, untung aja ketemu.
Walaupun gak ada duitnya, tapi kan surat-suratnya penting.
Cek dulu deh.
Ini uang siapa?
Ya Allah, ini banyak banget lagi.
Mana mungkin Putri punya uang sebanyak ini.
Ayo Pak RT, cepetan Pak RT.
Ini dia orangnya, Pak RT.
Pak RT, ini dia orangnya yang melakukan transaksi haram.
Siapa yang transaksi haram?
Nggak usah pura-pura deh kamu, Putri.
Saya lihat sendiri, Pak RT.
Ada laki-laki datang ke sini dan naruh duit di dompet itu.
Dan dia tinggalin dompet itu di sini.
Aduh Putri, gak usah ngeles deh.
Udah ketahuan masih mungkir aja.
Dan lelaki itu pasti pelanggan
Saya aja nggak tahu, Bu, siapa.
Coba, coba ibu kasih tahu ciri-ciri kayak gimana.
Kamu gak usah pura-pura, Putri.
Cowoknya tinggi, kulitnya putih, dan mobilnya putih.
Sebagai RT lingkungan sini, saya peringatkan sama kamu.
Lingkungan ini adalah lingkungan yang damai.
Kalau sampai kamu dan ibu kamu melakukan.
Hal-hal yang menyalahi aturan.
Saya tidak akan segan-segan bertindak tegas sama kamu.
Ya ampun, Pak.
Putri aja nggak tahu, Pak, siapa yang naruh uang ini ke dompetnya Putri.
Dan Putri gak pernah kok ngelakuin hal kotor.
Kalau ada orang yang naruh uang di dompet Putri.
Itu bukan keinginan Putri.
Putri, udah ngaku aja.
Kamu kayak ibu kamu, tau gak?
Selalu menghalalkan segala cara untuk mendapatkan uang.